Sepulang sekolah nanti lu gue tunggu di aula. Gue.
Mau tahu, pokoknya lu harus datang. Kalau lu nggak datang, gue
Cari. Kalau ketemu, gue seret. Oke? Roman, Man. Maaf, Pak. Dari mana kamu? Toilet.
Pak. Alasan kembali ke tempat semula. Hormat ke.
Bendera. Ya, Pak. Hormatku untuk Sang

Gak bakalan.
oh iya teleponnya resmi
gue gak bawa telepon lagi
suara siapa tuh
Ke mana ya?
Gak balik-balik?
Win, kerjakan.
Duh, tolong dong. Oh iya, teleponnya resmi.
Gue gak bawa telepon lagi. Aduh.
Orang nggak? Tolong bukain dong. Tolong! Tolong! Tolong! Suara siapa?
Kayak suara Wulan. Ada yang gak beres.
Lu minggir ya. Iya ya. Udah?
Iya udah. Loh, si Roman mana? Si
Bantuan gue gak gratis ya?
Eh, bukan uang yang gue minta.
Lo tetap jadi pasangan gue dalam lomba musikalisasi puisi.
Lo mau kan?
Gue gak mau.
Lo harus mau.
Gue gak mau.
Lo harus mau.
Gue gak mau.
Oke, kalau lu nggak mau, gue kurung lagi ya.
Aneh-aneh aja deh.
Gue gak mau berpasangan sama Bella.
Gue gak mau tahu, lu harus tetap jadi pasangan gue di musikalisasi puisi ya.
Sepulang sekolah nanti lo gue tunggu di aula.
Gue gak mau tahu, pokoknya lo harus datang.
Kalau ketemu, gue seret lo.
Alasan, kembali ke tempat semula.
Hormatku untuk Sang Saka.
Romansaku untuk sang pecinta.
Terima kasih pada Sang Pencipta.
Atas Wulandari yang kau cipta.
Kebetulan nih.
Topi lo ketinggalan di mobil gue.
Gue sampai lupa loh kemarin ini.
Pesanan customer belum ditulis semua alamatnya.
Kalau gitu gue bawa aja Sal ke.
Yaudah, kita tulisin aja ya.
Perpustakaan kali ya.
Eh, mau gue bantuin?
Nggak usah, Sam. Oh.
Kalian ngapain sih bawa-bawa barang berat kayak gini?
Ini loh, Sam.
Gue sama Wulan tuh mau.
Buat anak-anak jalanan. Oh.
Oh, kalian mau ngasih barang-barang ke anak-anak di jalanan?

gue mau nanya deh
Pulang sekolah gue mau ngajak lo buat jalan.
Soalnya bokap sama nyokap gue baru pulang dari bulan madu.
Takutnya ntar kalau misalnya gue gak ada.
Cup cup cup cup cup.
Kayaknya ada yang ditolak nih, guys.
Sekalinya ditolak, bakal terus-terusan ditolak.
Lo diterima gak?
Kalau gue selalu punya cara untuk diterima.
Kata Bella, lo batal ya ikut lomba musikalisasi sama Roman?
Gimana kalau sama gue aja?
Bener atau enggaknya berita itu.
Yang jelas gue gak mau duet sama lo.
Katanya punya segala cara biar bisa diterima.
Rese lo ya.
Emang gue rese, kenapa?
Iya, Pon. Daripada lu dihukum di sini.
Di luar sekolah lu abis.
Lo bener emangnya mau ngundurin diri?
Bukannya kemarin lo kesel banget ya gara-gara Roman ngundurin diri?
Kenapa sekarang jadi lo sih?
Dia tuh plin-plan, Rin.